Aksi penyerangan terhadap polisi oleh seorang pria tak dikenal berlangsung pada Kamis pagi di Tangerang, Banten.
Sebelum beraksi, pelaku sempat menempelkan stiker berlogo ISIS di pos polisi Cikokol.
Tiga polisi mengalami luka, salah satunya adalah Kapolsek Tangerang, Kompol Effendi.
Polisi yang diserang adalah Bribka Ardi dan Ibtu Bambang, anggota Polantas Metro Tangerang.
Para korban langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat dan satu korban yakni Kompol Effendi.
Dalam keadaan kritis akibat dua luka bacok di tubuhnya.
Hingga kini polisi masih mencari sejumlah bukti tambahan terkait aksi penyerangan ini.
Dan kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Dodi Wahyudi.
Dodi, bagaimana kondisi terkini dari sejumlah anggota polisi yang mengalami penusukan di sana?
Ya benar, telah terjadi penyerangan terhadap tiga anggota kepolisian dari Polres Metro Tangerang.
Di kawasan Pospol Cikokol di daerah pendidikan.
Kota Tangerang. Tiga orang yang luka, salah satunya adalah Kapolsek Cikokol, Kompol Effendi.
Yang kini dalam keadaan kritis dan sedang dirawat di Rumah Sakit Umum Tangerang.
Tiga korban seluruhnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Tangerang.
Sementara pelaku yang tewas ditembak polisi kini berada di ruang jenazah Rumah Sakit Umum Tangerang.
Pelaku diduga tinggal di daerah Sepatan, Kabupaten Tangerang.
Dan kini pihak kepolisian masih menyelidiki motif terjadinya penyerangan tersebut.
Baik, Dodi, siapa sebenarnya pelaku ini dan sempat ada informasi ada stiker berlambang ISIS begitu?
Sejauh mana kebenaran ini?
Ya betul, memang sebelum melakukan penyerangan, pelaku diduga telah melakukan menempelkan stiker berlogo ISIS.
Namun sampai saat ini pihak kepolisian belum bersedia.
Memberikan keterangan perihal penyebab dan motif dibalik kejadian tersebut.
Baik, satu Kapolsek kondisinya kritis tadi Anda katakan.
Bagaimana dengan dua anggota polisi yang lain yang juga menjadi korban penusukan ini?
Iya betul, dua anggota kepolisian yang lain pun masih dirawat karena mengalami luka tusuk dan luka bacok di bagian dada serta tangan.
Baik, Dodi, bisa Anda sampaikan kepada kami saat ini di
Anda melaporkan bagaimana situasi terkini setelah adanya penusukan ini yang dilakukan terhadap anggota polisi.
Sampai saat ini pihak kepolisian masih belum bersedia memberikan keterangan perihal langkah-langkah apa yang sedang atau akan diambil berikutnya.
Namun yang dapat kami lihat di lokasi yaitu polisi masih memeriksa sejumlah bercak darah.
Ataupun masih mencari barang bukti yang ada di sekitar lokasi.
Ataupun di tempat yang diduga tempat pelaku berasal.
Baik, informasi sementara yang anda dapatkan dari pihak kepolisian.
Sebenarnya bagaimana kronologis dari penikaman yang dilakukan terhadap anggota polisi ini?
Kejadiannya pada tadi pagi, yaitu saat ketiga anggota kepolisian sedang melakukan operasi lalu lintas.
Yaitu mengatur lalu lintas.
Tiba-tiba seseorang yang diduga pelaku menempelkan stiker ISIS.
Di pos polisi, lalu tiba-tiba mereka menyerang polisi yang sedang mengatur lalu lintas.
Baik, jadi kejadian itu dilakukan di ruang terbuka begitu?
Satu anggota polisi dalam hal ini Kapolsek Tangerang kondisinya kritis.
Sementara dua lainnya masih dalam perawatan?
Ya, betul, betul, Mas.
Baik, dan saat ini pihak kepolisian masih terus melakukan penyidikan.
Baik, terima kasih.
Baik, Dodi Wahyudi, terima kasih untuk laporan Anda.
Kami akan tunggu bagaimana perkembangan terbaru terkait dengan kasus penusukan.
Tiga anggota polisi di kawasan Tangerang, Banten.